Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Irjen Ferdy Sambo mengungkapkan penyesalan dan permintaan maaf atas kasus pembunuhan terhadap Brigadir Yosua yang ia lakukan.
Permintaan maafnya yakni ia sampaikan secara khusus kepada senior-senior dan rekan-rekan sejawat di Polri yang terkena dampak atas perbuatannya itu.
Dalam surat yang diperoleh detik.com secara eksklusif, Ferdy Sambo menyampaikan siap menjalani setiap konsekuensi.
Sesuai dengan hukum yang berlaku atas pembunuhan terhadap Brigadir Yosua. Ia juga siap menanggung akibat hukum yang dilimpahkan kepada rekan sejawatnya.
Surat itu ditulis tangan oleh Ferdy Sambo. Surat permintaan maaf itu ditandatangani oleh Ferdy Sambo di atas meterai pada 22 Agustus 2020.
Ferdy Sambo berharap penyesalan dan permintaan maafnya itu dapat diterima secara terbuka.
Ia berharap proses hukum yang saat ini ia jalani dapat memberikan keadilan bagi semua pihak.